Beginilah aksi sejumlah ibu rumah tangga di Dusun Kangkungan, Grobogan, Jawa Tengah.
Saat nekat menghentikan sebuah mobil bantuan air bersih yang tengah melintas di jalan desa, Senin pagi.
Sopir yang tak bisa berbuat banyak terpaksa memberikan air bersih.
Yang sebenarnya bukan diperuntukkan untuk warga di daerah ini.
Warga mengaku terpaksa menghentikan mobil pengangkut air bersih.
Karena sudah 6 bulan sulit mendapatkan air akibat sumurnya yang kering.
Berdasarkan data dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah Grobogan,
Pada Oktober 2023, ada 19 kecamatan dan 118 desa di Kabupaten Grobogan mengalami krisis air bersih.